Istrinya pernah 3 kali melakukan aborsi di klinik yang digerebek Polresta Bekasi Kamis kemarin.
Iya, mendengar sebuah klinik di Bekasi Timur digerebek polisi, pria ini langsung mendatangi lokasi.
Ia mengetahui praktek aborsi di klinik itu terjadi dari istrinya, karena istrinya pernah melakukan 3 kali aborsi di tempat itu.
Selain istrinya, sejumlah kerabatnya juga pernah melakukan aborsi di klinik itu.
Biaya tindakan aborsi adalah 2 hingga 3 juta rupiah untuk kandungan berumur 1 hingga 4 bulan.
Polresta Bekasi telah membentuk tim untuk memburu dua orang dokter yang kabur.
Ya, Satuan Reserse Kriminal Polresta Bekasi Kota masih mengejar dua dokter di klinik aborsi di Bekasi Timur yang hingga kini masih buron.
Klinik yang telah beroperasi lebih dari 10 tahun, bahkan tadi disebutkan hingga 20 tahun ini sekarang sudah ditutup, dipasangi garis polisi.
Di klinik umum yang terdapat di Jalan Insinyur Haji Juanda, Bekasi Timur, Kota Bekasi, Jawa Barat inilah.
Sejumlah wanita hamil menggugurkan janin tak berdosa mereka.
Informasi tentang mengenai praktek aborsi ilegal ini.
Diperoleh dari masyarakat sekitar yang melaporkan adanya kegiatan yang mencurigakan di tempat ini.
Polisi yang tiba di lokasi pada hari Kamis lalu kemudian mendapati seorang wanita hamil yang sedang menjalankan aksi praktek aborsi ilegal.
Dan langsung mengamankan 5 tersangka beserta sejumlah alat bukti yang digunakan mereka dalam melancarkan aksinya.
Setelah ditelusuri, pada lantai 3 gedung klinik tersebut terdapat sebuah gudang obat-obatan.
Yang antara lain terdapat obat peluntur janin yang sudah dalam kondisi rusak dan kedaluwarsa.
Namun yang paling miris adalah penemuan tulang belulang berukuran kecil di dalam septic tank yang digunakan pelaku sebagai tempat pembuangan janin.
Dan saat ini polisi sedang mengejar dua tersangka, yakni dokter yang melakukan praktek di tempat ini yang belum diketahui keberadaannya.
Dan di belakang saya ini adalah Kasub Humas Polresta Bekasi Kota, Iptu Puji Astuti.
Dan saya akan mewawancara dia untuk mengenai bagaimana kondisi pengejaran DPO saat ini.
Halo, selamat siang Ibu Puji.
Ibu Puji bisa ceritakan sedikit nggak bagaimana ini soal proses pengejaran dari dua DPO yang saat ini masih dicari?
Ya, sampai saat ini kita memang masih melakukan pengejaran dari dua orang, Mas, ya. Dan
Kita sudah bentuk tim gabungan dari Jatanras, Krimsus, Kamneg, dan PPA.
Kita libatkan semuanya untuk all out kita mencari DPO yang dua orang.
Oke, baik. Informasi terakhir keberadaan mereka sudah diketahui?
Mudah-mudahan sudah ada di tangan kita untuk lokasinya di mana.
Baik, selamat bertugas Ibu. Semoga para pelaku dapat diadili dengan seadil-adilnya.
Arya Ditotama, Bekasi, Jawa Barat.